Ditugaskan oleh Golkar dan ditugaskan oleh keluarga Pak Ridwan Kamil.
Surveinya di atas 50%.
Pay TV, dan media streaming lainnya.